Remas-Ramesnya sendiri itu tuh brand pertama dari Dum Dum yang mengusung makanan Nusantara.
Yang menjadi koalisi pemerintahan Jokowi pada dua periode ini.
Case containment tidak menyebar.
Pada saat itu saya berdiskusi dengan teman-teman yang penggiat lingkungan.